Babi masyarakat.
Punya berapa banyak yang melapor ke organisasi Bapak? Yang sudah melapor ke saya yang dari dua kabupaten.
Kota Medan dan Deli Serdang itu kisaran 2.000 ekor. Gejalanya seperti apa, Pak? Kalau yang di tempat Bapak, gejalanya seperti apa?
Gejala yang ada di kandang kita ini.
Tidak mau makan.
Terjadi pendarahan dari kuping.
Dari hidung, dari mulut.
Dan dari kemaluan.

Hasil sampel yang masuk ke balai.
Kota Medan itu daftar.
Konfirmasi positif penyakit ASF.
Tim kami sekarang.
Memperluas pengambilan sampel.
Di Kabupaten Deli.
Sedang dan Sedang Badage.
Termasuk Kota Medan.
Untuk kita jaring di mana saja.
Kasus ini terjadi.
Sehingga ada upaya.
Nanti untuk penanggulangan.
Yang dilakukan oleh peternak.

Ketahanan Pangan dan Peternakan.
Yang kita akui itu namanya.
Bukan berarti laporan dari masyarakat itu.
Tidak kita pedulikan.
Tapi data yang masuk secara resmi.
Sebanyak 56 ekor.
Yang berada dari
Laporan dari Deli Serdang.
Nah, itu yang data yang baru kami.
Dapatkan secara nasional.